Pasca banjir bandang yang menerjang Garut, proses pemulihan harus segera dimulai.
Termasuk pemulihan trauma para pengungsi yang harus memulai kembali hidupnya dari nol.
Salah satunya adalah keluarga tukang becak dengan 4 orang anak yang harus kehilangan rumah dan harta bendanya.
Dindayani bersama suami dan keempat anaknya terpaksa hidup di pengungsian Korem 062 Tarumanegara.
Rumah yang ia tempati selama 10 tahun rusak berat akibat banjir bandang yang menyapu Garut 21 September lalu.
Dari tempat pengungsian ke rumahnya, Rindayani tampak kesulitan mencari jalan yang biasanya dapat mereka lalui karena daerah permukiman tersebut telah luluh lantak.
Setelah 40 menit berputar mencari jalan, rumah Rindayani akhirnya terlihat.
Sayangnya, tidak ada harta benda.
Yang dapat diselamatkan, termasuk becak dan barang bekas dagangan yang menjadi mata pencaharian keluarganya.
Ibu Haji saha salamat Alhamdulillah dari kidul tinggal witan oge. Ibu mah antep ibu. Karunya tetangga.
Alamat Masih di situ. Punten, Ibu. Iya, ka dieu. Ke mana? Salinglung itu. Ka dieu. Mangga. Rasanya jalanan gimana dibanding dengan Ya janten linglung gitu. Ke mana anu saya ke bumi.
Pada malam banjir menerpa, Rindayani berada di rumahnya di bantaran Sungai Cimanuk, Kecamatan Tarogong Kidul.
Wilayah ini salah satu dari 7 kecamatan yang dilanda banjir bandang terbesar sepanjang sejarah Garut.
Pada malam itu, ia tidak melepaskan dekapan anak terkecilnya, Hasbi.
Pun terpisah dari ketiga anak dan suaminya karena arus air yang kuat.
Dengan berpegang pada sebuah pohon, Rindayani dan Hasbi menanti bantuan semalaman di atas sebuah pagar.
Pagi itu pula ia baru bertemu suami dan tiga anaknya yang lain.
Ini diam di sini selama 2 jam.
Di benteng ini.
Aku mau masuk ke sana.
Kalau Alia mah palidnya ke sana.
Alia ke dari
Palit sini ke sana.
Mereka takut untuk kembali tinggal di sana dan memilih untuk pindah meskipun mereka belum memiliki rencana apa-apa.
Nggak bisa di.
Perbaiki dulu ya rumahnya juga.
Harapannya Teteh pengennya kayak gimana?
Harapannya rumahnya pingin pindah aja gitu.
Nyumbangin rumah lagi.
Kalau diminta pindah dari sini direlokasi gitu ya ke lokasi lain nggak apa-apa?
Takut kan, takut ada.
Ya, bencana lagi kalau di sini.
Tapi kalau misalnya dibersihin.
Kembali lagi ke sini mau?
Anak tertuanya yang berusia 12 tahun, Alia, tak hanya kehilangan rumah, ijazah, dan seragam.
Sekolahnya SMP 3 Tarogong Kidul rusak berat.
Saat kejadian itu, Alia hanya teringat menggendong salah satu adiknya sebelum akhirnya tersapu air dan siuman di lantai rumah sakit.
Tadi juga emak gitu.
Harapan Alia.
harapan alia apa
Pengen kan pasti pengen cepet-cepet ke aktivitas normal.
Saya mah pengen sekolah lagi gitu.
Tapi rumahnya gak mau di sini gitu. Pindah aja. Ya. Dapur sebelah sini.
Keluarga Ibu Rindayani adalah satu dari ratusan keluarga yang terkena banjir bandang Garut.
Mereka harus merelakan kehilangan kehidupan yang
Mereka berharap bantuan segera datang, terutama kejelasan relokasi agar dapat membuka lembaran baru.
Anissa Pagi, Garut.